Sementara itu di Ponorogo, kedatangan Presiden Joko Widodo diwarnai penangkapan sejumlah pengunjuk rasa oleh polisi.
Para pengunjuk rasa ini berencana menghadang rombongan presiden karena memprotes aksi korupsi yang tak kunjung habis di Indonesia.
Sejumlah warga yang hendak melakukan aksi demonstrasi di jalan di lokasi perlintasan rombongan Presiden Joko Widodo langsung ditangkap polisi.
Polisi juga mengejar sejumlah demonstran yang lolos dan hendak berlari menghadang rombongan presiden.
Demo dilakukan sekelompok warga yang menuntut presiden memberantas praktek korupsi yang ada di Ponorogo.
Aksi mulai memanas setelah.
Polisi langsung melakukan penghadangan para demonstran yang hendak menghentikan rombongan presiden untuk menyampaikan aspirasi mereka.
Saya sangat kecewa biar dengan oleh Presiden maupun rakyat Indonesia bahwa Wong Ponorogo saat ini didolimi oleh Kejaksaan Negeri Ponorogo.
Apa yang terjadi di Kejaksaan Negeri Ponorogo banyak pelanggaran penyelewengan menurut kami dari KPPH.

ketika polisi mengejar sejumlah demonstran yang lolos dan hendak berlari menghadang rombongan presiden

Presiden juga memberikan ribuan paket makanan tambahan ke sejumlah desa dan kecamatan di Ponorogo.
Yang masyarakatnya dianggap terbanyak mengalami gizi buruk.
Makanan itu juga diberikan kepada bayi dan balita serta anak-anak di bawah usia 10 tahun.
Presiden meminta kepada ibu hamil untuk lebih proaktif dalam memeriksakan kandungan hingga bayi lahir.
Sebab kecerdasan anak maupun perkembangannya sudah dimulai dari dalam kandungan.
Usai melakukan kunjungan kerja, Presiden kemudian langsung membagikan ratusan buku kepada siswa yang ada di sana.